Lubuk Linggau tadi memang pasiennya banyak.
Sehingga akan kita bantu untuk.
Agar jumlah tempat tidurnya bisa bertambah.
Yang kedua juga ruangan untuk.
Alkes yang baru-baru.
Mamogram ini ruangannya perlu disiapkan.
Tadi telepon siapa, Pak, di rumah sakit, Pak? Telepon Pak Menteri PU.
Untuk ya untuk.
Di sebelah mana bisa kita bantu.
Lahannya di sebelah kiri atau sebelah kanan.
Agar pelayanan kesehatan.
Lebih baik. Baik. Kalau yang di Pasar Hari ketemuannya apa, Pak, yang di kali ini, Pak? Hah? Di Pasar Bukit sini ada ketemuan apa, Pak?
Harga bawang merah, cabai.
Ya. Pak, kalau lanjutan tol, Pak. Jalan tol kita, Pak. Jalan tol Lubuk Linggau. Hah? Jalan tol Lubuk Linggau, Pak. Hah?
Jalan tol Bengkulu Lubuk Linggau, Pak.
Menteri PU. Oke, Pak, tadi MA sudah memberikan putusan untuk mencabut batas usia kepala.
secara detail nanti saya tanyakan dulu ke menteri pu
pak tadi emang sudah memberikan putusan untuk mencabut markas usia kepala daerah pak
Gugat. Tapi Bapak sudah temukan itu, Pak? Sudah baca sebelumnya? Hah? Sudah baca hasil putusan itu, Pak? Belum,
Belum, belum, belum. Baru diberitahu tadi, baru aja ya. Saya.
Program Kompas TV melalui siaran digital,